Saudara-saudara sekalian, sebelum saya lanjutkan, izinkan saya membuka sidang ini dengan dua bait pantun.
Ada burung di atas dahan. Dahannya ada di pohon beringin.
Saya ucapkan salam pembukaan kepada semua para hadirin.